Yang saya tahu asisten rumah tangga atau ada istilah apa?
Kalau saya PA Pak, personal assistant.
Diminta waktu itu PA nya Bu Tita sakit yang lama.
Saudara, pekerjaan saudara melayani Ibu Tita di rumah.
Iya, betul, dan di luar rumah juga.
Saudara masuk kerja jam?
Siap aja di tempat, begitu dipanggil saudara datang.
Jadwalnya juga nggak jelas setiap harinya.
Waktu itu Ibu Tita yang dalam hal ini tinggal di mana dia?
Pada waktu itu sepengetahuan saudara, Ibu Tita ini sudah menjadi anggota dewan atau belum?
Waktu itu pekerjaannya apa yang saudara tahu?
Waktu itu setahu saya dia jadi komisaris independen di Petrokimia.
Oh, dia komisaris independen di?
Petrokimia Gresik yang mulia.
Saudara pernah tidak bersama sama Ibu Tita ke kantor Petro?
Saya tidak pernah ikut acara kantor Ibu Tita.
Enggak, maksudnya di bersama-sama ke kantor.
Ya, saya tidak pernah ikut acara kantor Bu Tita.
Tapi saudara tahu gimana komisaris Petrokimia?
Setahu saya beberapa kali Bu Tita itu ke Gresik.
Saudara standby di Jakarta.
Kemudian ya di rumah di Lebak Bulus ya.
Sepengetahuan saudara di garasi Ibu Tita?
Ya, dalam garasi itu ada berapa mobil?
Mercy S berapa, tipe apa?
Awalnya yang saudara tahu empat di garasi waktu saudara awal bekerja.
Baik, empat mobil ini dipakai siapa?
Sehari hari ya bergantian dipakai sama Bu Tita dan anaknya yang mulia.
Oh, sehari-hari dipakai Ibu Tita sama anaknya.
Ya, tergantung, mungkin tergantung ganjil genap.
Kan 4 ini, ganjil genap ya.
Pas saudara perhatikan plat nomornya?
Saya enggak terlalu hafal semua plat nomornya.
Ini kan ada, kalau saya lihat di sini ada RV, ini kan RV nomor khusus nih.
Tahu enggak saudara apa artinya itu?
Saya tidak tahu yang mulia.
Sepengetahuan saudara mobil pribadi atau mobil dinas?
Setahu saya mobil pribadi karena saya tidak pernah mengikuti agenda kantornya Bu Tita.
Saudara sering naik mobil yang mana kalau bersama Ibu Tiri?
Saya biasanya kalau ibu kadang pakai yang Alphard, kalau Kak Bibi kadang pakai yang Porsche atau kadang seri S juga.
Hanya Ibu Tita yang ada sopir. Bu Bibi itu ada sopir pas akhir-akhir aja sih.
Saudara sering jalan sama Ibu Tita.
Dari empat mobil ini. Kemudian terakhir saudara melihat.
Saya tidak tahu kapannya yang mulia karena saya ketemu Bu Tita nggak tiap hari.
Saudara kerja 2000 berapa tadi?
Kemudian 2000 berapa yang saudara lihat Innova? 2023 atau 2022?
Saya lupa yang mulia tepatnya, namun saya apa namanya, karena kan ibu tuh ada garasi bawah.
Garasi di bawah, jadi garasinya kan ada garasi atas sama yang bawah.
Ada garasi dua, di bawah dan di atas gini.
Saya nggak pernah ke garasi bawah, sedangkan kalau yang sering saya.
Itu kan tadi saudara mengatakan yang terakhir saudara melihat Innova itu.
Saudara tahu gimana pembelian Innova itu, tahu enggak saudara?
Latar belakangnya, apa sejarahnya sampai ada Inova, tidak tahu?
Baik, itu waktu membeli Innova itu saudara bersama sama dengan Tita enggak?
Tidak. Innova itu atas nama siapa STNK nya?
Nah, itu saya tahu ketika supir itu lapor ke saya bahwa ada perpanjangan STNK di bulan Februari.
Lalu saya kan saya mintakan untuk.
Apakah saudara tahu bahwa di STNK Innova itu, Innova apa? Ventur.
Tahun tidak tahu ya. Itu atas nama saudara?
Ketika supir itu lapor mau perpanjang STNK.
Saya mintakan, ya udah Pak, fotoin aja STNK nya.
Lalu saya di situ agak kaget, oh ternyata nama saya gitu.
Oh, jadi saudara sudah 1 tahun berarti tinggal di situ kan? Iya.
Baik, kenapa itu biasanya kalau untuk STNK itu kan harus diberikan KTP.
Apakah saudara pernah tidak memberikan KTP atau KK, kartu keluarga ke ibu?
Ketika saya bekerja pada Bu Tita saya dimintakan CV, KK dan KTP, Pak.
Hanya kopi aja, Pak, bukan KTP.
KTP asli nggak pernah. KTP dan.
Pada saat saudara apa namanya ya, nama saudara ada di dalam STNK itu saudara tidak tahu?
Keberatan tidak saudara? Pertanyaan saya kan kalau saudara keberatan atau tidak?
Iya, dan saat itu juga saya diberikan tempat tinggal sementara sama Bu Tita juga.
Maksudnya setelah ketahuan itu atau sebelum ketahuan?
Setelah itu ketika lagi kejadian udah saya udah lagi menempati.
Jadi saudara sudah merasa berutang budi lah.
Jadi saudara, sudah lah tidak apa-apalah nama saudara kan.
Tidak ada mobil yang punya mobil.
Kalau anu kan progresif nanti kan.
Saudara kalau beli mobil pajak progresif ya kan?
Pikiran saya juga awalnya, oh mungkin Bu Tita ada pada mobil lain jadinya pakai nama saya.
Jadi yang intinya waktu mengajukan nama saudara dalam STNK itu Ibu Tita tidak pernah beritahu.
Saudara tahu malah dari sopir untuk memperpanjang itu.
Walaupun saudara tidak bertanya karena saudara segan dengan Ibu Tita, apakah Ibu Tita pernah tidak menyampaikan ke saudara?
Biba, maaf ya saya pakai nama saudara di STNK ini.
Saudara tidak bertanya, dia juga tidak pernah bilang ke saudara?
Saudara kapan bekerja terakhir atau masih bekerja sampai hari ini?
Tidak, saya bekerja terakhir itu di bulan September pertengahan yang mulia.
2000? 23. 23, sudah tidak kerja lagi?
Kemudian karena itu nama saudara masuk di.
Itu sehingga itu saudara dipanggil oleh KPK untuk.
Sumber dana pembelian mobil dari mana?
Waktu sampai saudara keluar 2023, Ibu Tita masih statusnya bukan anggota dewan DPR?
Tapi setahu saya sudah.
Lalu Bu Tita ada menyampaikan ke saya bahwa karena saya belum sarjana, saya tidak bisa masuk jadi staffnya Bu Tita, saya bilang gak apa-apa, Bu.
Oh gitu, ditawarin saudara, tapi karena sudah ditawarin kerja.
Bukan ditawari, dikasih tahu bahwa saya tidak bisa masuk jadi.
Tidak bisa masuk, ini saudara keluar ya.
Baik, maaf ya, di rumah itu selain Ibu Tita dan bibi anaknya, siapa yang tinggal di situ?
Asisten rumah tangga ya. Mereka berdua aja ya?
Hebat, hebat. Baik, selanjutnya saudara tidak tahu lagi setelah saudara keluar?
Kemudian dipanggil pak penyidik KPK, itu aja ya?
Iya. Mobil itu di mana sekarang, apa dalam sitaan, saudara tidak tahu?
Kepada saksi Habibah ya.
Di sini terkait dengan PT Nagatana Pilar Abadi.
Saudara itu di PT tersebut itu sebagai apa?
Saya menjelaskan awalnya sih, izin yang mulia, ketika saya menjadi asisten pribadi Bu Tita.
Di saat yang bersamaan pula karena kan aktivitas dengan Bu Tita saya tidak banyak.
Ya, pelan denger jadi enak.
Siap. Jadi ketika saya menjadi personal asisten Bu Tita, aktivitas dengan Bu Tita itu tidak banyak yang mulia.
Jadi saya diminta juga untuk menemani agenda Bibi.
Nah, ketika itu Bibi memulai perusahaan itu.
Tahun berapa itu PT itu?
Baru memulai usaha itu.
Lalu saya diminta untuk pencatatan pengeluaran.
Jadi di PT itu setahu saya ada Bu Bibi sebagai komisaris dan ada Muhammad Reynold sebagai direktur.
Muhammad Reynold, setahu saya orang Makassar juga yang mulia.
Orang Makassar juga. Itu direktur.
Iya, jadi hanya ada dua mereka. Lalu mereka membutuhkan untuk pencatatan pengeluaran.
Perusahaan itu perusahaan apa?
Pengeluaran itu saudara tahu untuk apa atau bagaimana hanya?
Saya hanya mencatat pengeluaran kecil kecil karena itu perusahaan baru memulai.
Seperti buat mes, beli kasur karyawan, hanya seperti itu ya?
Masukan ini saudara di sini ada mengirim, mengambil uang dan lain.
Oh, itu beda ini kan hanya di awal saja nih yang mulia.
Ya, saya diminta mencatat pengeluaran. Lalu seiring berjalannya waktu, saya diminta oleh Pak Muhammad Reynold untuk menukar uang dari rupiah ke USD beberapa kali.
Tapi uang itu kemudian dimasukkan ke rekening atau bagaimana?
Dari rekening PT Nagatana ditransfer ke rekening saya.
Saya ambil cash ke bank, saya tukar ke USD, dari USD saya serahkan ke Muhammad Reynold.
Ke Muhammad Raymond. Ada nggak dana-dana yang kemudian diserahkan ke Bibi atau Indira gitu?
Kalau untuk tukar USD itu ke Reynold semua. Lalu ada sekali saya diminta oleh Bibi untuk mengambil uang 100 juta.
Setelah beberapa lama itu perusahaan berdiri?
Itu seingat saya baru tiga saat.
Atau 5 bulan, kurang dari 5 bulan yang mulia. Tiga.
Atau 5 bulan tapi sudah mengambil uang dari perusahaan itu?
Bagaimana saudara itu mengikuti terus perusahaan itu ya?
Lalu saudara di sini menggantikan Bibi sebagai komisaris di sini. Apakah?
Saya diminta setelah perusahaan itu berjalan 5 bulan, Bibi minta.
Bisa nggak ganti jadi komisaris utama?
Lalu saya tanya, memang kenapa Kak Bi?
Ya, aku nggak bisa, aku mau nyalek, nggak bisa jadi komisaris utama katanya.
Betul yang mulia, selama 2 bulan.
Tidak tahu, saudara jadi komisaris?
Karena di saat itu saya menumpang yang saya cerita tadi, saya ditinggal di rumah, jadi saya merasa oh ya udah.
Iya, di saat itu saya memang lagi susah dan saya membutuhkan pekerjaan.
Oh gitu, terus digaji juga dari PT itu atau tidak?
4,5 juta plus yang dari Tita itu juga?
Jadi sepengetahuan saudara perusahaan itu karena ada uang keluar masuk di sini itu banyak.
Perusahaan itu sendiri siapa aja yang di dalam perusahaan itu?
Pertama bergabung itu kan hanya dua, Bu Bibi sama Pak Reno.
Lalu saya gabung. Lalu ketika pengeluarannya semakin banyak dan Bu Bibi bilang kita tambah orang lagi.
Jadi ada temannya Bu Bibi namanya Zora.
Oh gitu, tapi perusahaan itu beraktivitas tidak?
Aktivitas setahu saya yang mulia, karena kita ada grup.
Jadi kadang Pak Reynold melapor ke Bu Bibi, ini kita lagi aktivitas ini lagi, jadi ada laporannya.
Dari uang uang yang kurang lebih tadi Ibu talangi 31 juta sekian ya.
Di SPJ kan SP2D resmi, resmi saya.
Ke saksi Nur Habibah ya.
Saksi, saya mengenai yang mobil dulu ya, yang di BAP saksi itu kan ada STNK.
Dari supir Bu Tita, Pak Muf.
Saya pernah ketika membawa aja, Pak, kan saya kalau bawa mobil kadang kan saya nyetirin Bu Tita, saya cek dulu ada STNK nggak, takut.
Itu setelah kejadian yang saksi bilang kaget atas nama saksi?
Mobilnya sendiri saat ini di mana sepengetahuan saksi?
Saya tidak tahu, terakhir saya keluar di September itu masih di Lebak Bulus, Pak.
Pernah saksi ditanyakan penyidik mobil itu ke mana?
Saya bilang kepada penyidik bahwa terakhir saya lihat itu mobilnya kalau enggak di rumah Lebak Bulus ya di apartemen Butita.
Apakah saksi yang menyerahkan ke Bu Tita mobil itu?
Ya, maksud saya pada saat terakhir tadi kan saksi nyetir nih.
Kalau tiap pulang kantor ya tinggal parkir.
Di rumah dinas, tidak pernah saksi bawa ke tempat lain begitu?
Pernahkah kemudian setelah kasus ini berjalan ya, BPKB nya tiba tiba dikirim ke alamat saksi?
Nah, setelah ada kasus ini BPKB dikirim ke alamat saksi.
Yang sesuai di STNK yang di foto itu?
Gimana ceritanya kok BPKB nya ke rumah saksi, mobilnya tidak tahu di mana?
Jadi waktu itu saya lagi di luar kota, Pak.
Nenek saya meninggal, tiba tiba adik saya WA.
Ada orang antar BPKB, saya tanya, kamu tanya nggak siapa orangnya?
Terus kata dia, enggak, kamu foto enggak?
Enggak, tapi BPKB nya atas nama Kak Biba, kata adikku.
Akhirnya aku minta fotokan BPKB nya.
Ketika aku lihat itu platnya platnya Bu Tita.
Betul, karena Innovanya Bu Tita hanya satu.
Oke, baik. Kemudian BPKB nya itu akhirnya saksi kemanakan? Kan dikirim ke rumah saksi.
Betul, ketika itu kan proses lagi bergulir kasus Pak Menteri.
Saya takut, Pak, kebetulan juga di rumah nggak ada orang.
Jadi saya kasih alamat Lebak Bulus ke adik saya.
Saya minta antarkan kembali ke Lebak Bulus.
Diantarkan sama adik saya. Adik saya.
Oke, yang menerima di rumah Bu Tita siapa?
Waktu itu saya mengurus rumah tangga Bu Tita juga, jadi ada kontak ART nya juga.
Oke, saksi tanya nggak ke Bu Tita, Bu ini kenapa kok BPKB nya dikirim ke rumah saya gitu?
Tidak, karena saat itu saya sudah tidak bekerja lagi pada Bu Tita.
Oh, tidak bekerja lagi saat BPKB itu dikirim ya?
Saat itu saksi sudah tidak tahu juga di mana mobilnya?
Tidak tahu ya. Baik.
Saksi pernah ditunjukkan oleh penyidik ada bukti pembelian di Auto 2000?
Siapa yang membelikan pemesanan.
Atas nama saksikah pemesanannya dibuat?
Iya, saat tertera di fakturnya itu atas nama saya, Pak.
Tapi saksi baru tahu pas penyidikan begitu ya?
Alamat saksi ini yang di Jalan Batu nomor.
Nilainya juga yang pada saat ditujukan itu?
Tahunnya ada kelihatan sini tahunnya? Pembeliannya, tanggal ininya.
Saya mau mengaitkan yang tadi saksi bilang pembayaran pajak akhirnya di 2023 Februari juga ya.
Kita cocokkan memang baru 1 tahun mobilnya.
Mau bayar pajak pertama baru saksi tahu tiba tiba ada nama saksi kan begitu ya?
Pernahkah saksi dengan si Bibi, kan tadi nyebut ya anaknya Bu Tita.
Sering bertransaksi, sorry, berkomunikasi sehari hari?
Ketika saya di hire untuk naga tanah itu, jadi kita sering intens komunikasi, sebelumnya tidak terlalu intens.
Baik, saksi pernah diminta tolong atau bahkan disuruh menukarkan uang uang dalam mata uang asing?
Uangnya itu dari siapa saksi dapat tuh?
Tadi bibinya bilang dia dapat dari ibunya. Kalau saksi dari siapa?
Setahu saya karena saya juga PA nya Bu Tita.
Biasanya Bu Tita itu, Bu Tita tidak pernah meminta saya untuk menukarkan uang, Pak.
Bu Tita hanya biasanya nanya rate aja, rate USD hari ini berapa, biasanya saya tidak tahu siapa yang menukarkan.
Tapi kalau nanya rate Bu Tita beberapa kali. Kalau Bibi itu beberapa kali minta untuk ditukarkan ke USD.
Itu pun beberapa kali bibi bilang jangan kasih tahu ibu ya.
Oh, bibi minta jangan dikasih tahu ibu.
Tapi karena saya bekerja juga sama ibunya, saya takut saya kesalahan, saya tetap memberitahu Bu Tita.
Waktu itu saksi tanya tidak ke bibi ini uang uang kok kenapa nggak boleh, sebentar, kok nggak boleh saya kasih tahu ke ibumu itu kenapa, ini uang apa gitu.
Oh, hanya saksi lapor. Saat saksi lapor ke Ibu Tita, apa tanggapan Bu Tita ini? Penukarannya kan yang saksi tuangkan di BAP ya, ratusan-ratusan juta nih kalau saya lihat ya.
Ada yang 300 juta, 100 juta, dan seterusnya ya di BAP. Kan nilainya lumayan besar ini.
Apa tanggapan dari Ibu Tita saat tahu bahwa Bibi itu menukarkan banyak uang ini?
Ya waktu itu saya karena pas itu bibi, saya nggak ketemu bibinya, dia minta dititip ke Pak Muf.
Iya, tapi waktu itu Pak Muf lagi mengantar Bu Tita.
Ada paper bag gitu yang masuk ke mobil. Bu Tita akhirnya tanya, itu apa? Izin Bu, ini uangnya Kak B.
Akhirnya saya ceritakan di situ, tapi Kak Bi bilang jangan kasih tahu ibu. Bu Tita cuma bilang uang apa, saya bilang baru tukar, Bu, dari USD ke rupiah.
Lalu kata Bu Tita, kenapa tukar uang terus gitu.
Oh begitu ya. Kemudian saksi tidak konfirmasi ke si bibinya.
Baik, saat Bibi menyerahkan uang uang itu di mana dia menyerahkan kepada saksi? Tunai kah menyerahkannya?
Kalau Bibi sepengetahuan saksi seringkah dia pakai mobil Porsche?
Mercy itu saya hanya dua kali seingat saya.
Semuanya itu sebelum perkara ini di mana ditaruhnya mobil mobil?
Muat, karena kan gak lama mereka pindah ke apartemen, lalu yang di apartemen itu hanya yang Innova dan Porsche.
Baik, selanjutnya saksi tahu tidak mobil-mobil ini di mana, ada yang disita tidak?
Saksi menerima gaji dari Bu Tita atau dari Bibi?
Untuk yang Nagatana, yang Butita untuk yang PA.
Ke Bu siapa? Bu Habibah ya.
Tadi saksi menjelaskan bahwa.
Mendapatkan berita ada dikirimkan BPKP mobil ya tadi ya.
Kan tadi saksi jelaskan dikembalikan lagi ke.
Dikembalikan lagi ke rumah Lebak Bulus.
Dan waktu itu sempat ada yang nyari saya juga, Pak.
Ada saat menyerahkan BPKB itu ada pakai tanda terima enggak?
Tadi juga terkait ada berapa kali.
Uang yang khusus ini sebagaimana keterangan saksi, mohon izin yang mulia.
Biar langsung dalam BAP nomor 16 huruf B.
Sini pada tanggal 3 Januari 2023 saya menerima transferan uang.
Kemudian saya tarik tunai dan saya berikan kepada Andri Tanimbilang Radinsah Melati.
Yang kemudian diberikan pada Indira Cundacita sebagai hadiah tahun baru.
Ini saksi mengetahui perintah dari siapa?
Kemudian aku akhirnya saksi ambil tunai dan serahkan ke lewat Andri tadi bilang ke Indira Tita itu.
Jadi saya bilang, oh ya siap Kak Abi.
Habis itu dia bilang, habis itu kita janjian ya di Bisteka.
Tolong dibungkus yang rapih uangnya.
Jadi saya ketemu di Bisteka dan saya ada bertiga makan di situ juga.
Jadi transfer itu dari Tenri, Andri Tenri itu ya?
Transfernya kalau nggak salah dari Nagatan.
Jadi sumbernya dari sana perusahaan itu ya.
Kemudian saat tadi kan saksi melakukan ada barang HP yang saksi gunakan untuk komunikasi dengan siapa tadi?
Pak Muhsin itu sudah diserahkan disita oleh KPK ya?
Sebagaimana komunikasi tadi disampaikan ya.
Saksi mengetahui bahwa pertama kali nanti itu kita dapat kita ambil alih sebagai saksi.
Ada komunikasi saksi yang terkait dengan saksi mengetahui adanya mobil atas nama saksi di situ ya.
Nanti kita ambil alih karena saksi sudah membenarkan terkait pembayaran pajaknya tadi ya.
Tadi Nur Habibah sudah menerangkan di persidangan yang mulia ini, cuma kami ingin ada beberapa hal yang butuh sedikit ketegasan aja dari saudara.
Terkait dengan mobil Innova.
Tadi saudara sudah menjelaskan bahwa pertama kali mobil Innova itu datang, saudara yang menerima ya?
Terus yang saudara tahu itu apa? Siapa yang menerima pertama kali?
Hanya saja saudara kaget ketika.
Ya, tadi sudah ditanya ya bahwa siapa yang mencantumkan nama saudara, saudara tidak tahu ya.
Saudara tadi sudah menerangkan juga bahwa saudara dapat gaji dari Ibu Tita maupun juga dari Bibi.
Tadi saudara menjelaskan tadi bahwa ada perusahaan atau ada bisnis.
Dari bibi dengan temannya?
Kami belum jelas ini sebetulnya itu perusahaan yang bergerak di bidang apa itu?
Sejak kapan itu yang saudara saksi tahu?
Saya kurang tahu mulainya persisnya, saya tidak tahu, kisaran akhir 2022 saya diminta untuk bantu pencatatan pengeluaran.
Oh begitu. Jadi terkait dengan perusahaan itu saudara saksi baru tahu di akhir 2022.
Terus saudara saksi pernah tidak mendengar cerita bahwa kalau terkait dengan usaha atau bisnis itu ada gaji atau ada dividen yang diperoleh dari bibi terkait itu?
Tapi yang saudara catat terkait dengan pengeluaran.
Itu kan ada pengeluaran itu karena ada pemasukan.
Untuk pencatatan pemasukan dan uang uang besarnya itu biasanya Rey, Pak, sama Bibi yang tahu.
Jadi saya hanya mencatat pengeluaran kecil.
Yang jelas dari perusahaan itu.
Jadi yang saudara catat itu adalah pembukuan perusahaan itu.
Betul, misal ada di rekening PT yang saya tahu itu nominalnya misal 60 juta.
Jadi pengeluarannya setelah 60 juta itu apa?
Aja dan sisa di rekening berapa saya cross check ada yang minus atau enggak.
Oh begitu. Saudara tahu tidak?
Oh ya, gaji Bibi saudara tidak tahu.
Tidak tahu ya. Kalau yang lain saudara tahu tidak berapa?
Saya tidak tahu karena setahu saya hanya ada Bibi dan Reynold.
Untuk orang di lapangannya itu semua yang atur Reynold, Pak.
Oh, begitu ya. Saudara berapa lama lalu ada di situ tuh?
Kalau ikut bersama-sama dengan Ibu Tita?
Ibu Tita saya lama, Pak, lebih dari 2 tahun, betul.
Saudara tadi sudah menerangkan bahwa saudara keluar itu karena tidak memenuhi kualifikasi sebagai.
Betul, jadi Bu Tita tidak lama dilantik sebagai PAW DPR RI.
Lalu Bu Tita katakan kepada saya, kamu belum S1 jadi tidak bisa jadi staff di DPR RI.
Saudara saksi, pada saat saudara bekerja dengan bersama Ibu Tita, pernah tidak ada masalah di situ?
Di antara saudara dengan Ibu Tita atau dalam internal keluarga itu?
Masalah keuangan atau slek atau apa.
Karena saya mencatat pengeluaran Bu Tita juga bulanan itu kadang Bu Tita ada minus terus pencatatan keuangannya jadi di saya.
Kalau yang biasa membayar listrik, air, kemudian gaji dari ART itu siapa?
Tergantung dari ibu ngasih uangnya tanggal berapa, Pak. Kadang listrik tagihannya udah ada, ibunya belum kasih uang ke saya, jadi saya sampaikan.
Oh, begitu. Pernah tidak ada lewat waktu atau saudara sudah ada duitnya tapi lupa memberikan?
Seringnya memang ibu kasih uangnya nggak nentu tanggalnya, Pak, jadi sudah jatuh tempo ibu belum kasih uang.
Biasanya kayak bensin gitu dari driver udah minta ke saya, "Bu, uang bensin."
Bukan soal bensin, soal apa namanya gaji mereka.
Iya sama Pak, rata-rata ya saya menunggu arahan dari ibu.
Saudara sendiri juga terlambat kalau begitu? Apa saudara tidak pernah terlambat?
Sama, karena uang dari ibunya nggak nentu tanggalnya, Pak.
Uang yang paling besar yang pernah Ibu Tita kasih buat saudara kelola itu berapa?
Untuk bulanan Ibu waktu itu ketika lagi Ramadan dan Ibu bilang Ramadan pengeluarannya akan banyak.
Jadi kamu, karena biasanya ibu per bulan itu 20 juta, jadi ketika itu 50 juta ibu jelaskan.
Terus terkait dengan gaji saudara ini.
Seingat saudara, selain gaji ada
Tidak uang-uang lain yang biasa diberikan kepada saudara?
Saudara masih punya orang tua ya?
Tidak pernah orang tua saudara, mohon maaf nih, sakit atau apa, terus pernah dibantu?
Tidak pernah ada masalah keuangan kecuali keterlambatan itu ya?
Nanti mohon izin yang mulia, bila mana ada keterangan di saksi yang lain yang dimungkinkan untuk yang bersangkutan hadir, mohon berkenan untuk bisa dihadirkan.
Yang mana ini? Yang ini, yang siapa namanya? Nur Habibah.
Lul Habibah ya. Lul Habibah. Untuk pemeriksaan saksi siapa?
Nanti untuk kalau Tita diperiksa kapan rencananya?
Kami sampaikan sekarang semua yang mulia atau setelah sekalian sidang nanti?
Enggak, supaya ini maksudnya di supaya dia.
Baik, jadi kan kemarin yang mulia menyampaikan ke kami untuk menghabiskan saksi di berkas dulu.
Sedangkan Ibu Tita ini adalah saksi yang di luar berkas.
Nah, minggu depan itu.
Ada sekitar 7 saksi berkas dan totalnya maksud kami yang mulia ada 7 saksi berkas dan 3 saksi di luar berkas.
Sisa 5 saksi berkas dan 3 saksi di luar berkas, artinya ada 8 yang mulia.
Kami menanya ke yang mulia karena kan apakah bisa lima ini di hari sama yang Senin.
Kalau iya, maka Rabu depan itu kami sudah bisa ahli yang mulia.
Sehingga minggu depannya sudah kesempatan rekan PH menghadirkan AD chart baik saksi maupun.
Di Senin itu kami menghadirkan seluruh saksi yang berkas yang lima orang itu yang mulia.
Di hari Rabu saja yang mulia, karena ahli kami itu maksimal dua.
Berarti saudara nanti persiapan ya saudara, kalau Ibu Tita diperiksa saudara juga hadir untuk di cross check.
Jangan sampai ada ini ya untuk saksi ini ya.
Hari Rabu pas pada saat Ibu Tita diperiksa dia juga.
Tiga saksi luar berkas plus Nur Habibah ya. Setelah itu ahli yang mulia.
Kasih Yang Mulia. Ambil lanjut. Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV.